Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Setelah 20 tahun berlaga dalam Pekan Olahraga Nasional,
Atlet-atlet cabang olahraga softball Jawa Timur bersiap menyambut laga nasional tertinggi di negeri ini.
Namun sayangnya mereka harus berjuang dalam kondisi yang memprihatinkan.
Dengan tongkat pemukul dan sarung tangan yang dibeli dengan cara berpatungan,
Para atlet softball Jawa Timur ini berlatih.
Mereka tampak bersemangat dan bertekad merebut medali emas pada PON ke-19 di Jawa Barat.
Pastinya teman-teman, emang teman-teman dari awal sudah berniat.
Itikadnya juga baik mereka untuk menyumbangkan medali emas.
Jadi serius, tekadnya baik, serius dalam berlatih.
Pas Prapon kemarin dapat emas.
Masuk Puslatda akhirnya gitu.
Selain itu, 15 atlet softball tersebut berlatih di lapangan milik Marinir dengan dana sendiri.
Bahkan mereka tinggal di sebuah gedung serbaguna di lapangan softball itu.
Hanya beralas kasur busa yang digelar di lantai.
Para atlet yang akan mengharumkan nama Jawa Timur ini beristirahat.
Mereka pun memilih menu makan berdasarkan keinginan.
Para atlet ini sengaja tidak memanfaatkan fasilitas catering yang disediakan pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Sebab mereka tidak ingin.
Insentif bulanan 3,6 juta rupiah berkurang untuk biaya catering.
Kalau dibilang layak sih sebenarnya bisa dilihat sendiri ya.
Seperti ini keadaannya.
Jadi seperti itulah, saya nggak bisa berkata-kata lagi.
Cuman ya cukup kita aja lah yang merasakan dan kita bisa memberikan yang kontribusi yang maksimal buat Jawa Timur lah.
Namun asisten pelatih tim softball Jawa Timur Roy Umbasan meyakini.
Softball Jawa Timur akan mendapat ruang.
Dan pemerintah akan memperhatikan kesejahteraan para atlet yang sudah berjuang selama 14 tahun tersebut.
Bukan dipandang sebelah mata, kalau saya bilang sih.
Karena memang peminatnya kurang.
Bukan olahraga yang mayoritas yang dimiliki oleh Indonesia.
Tapi kalau dari segi prestasi, mohon maaf ya.
Kalau dari prestasi kita masih bisa bilang bahwa.
Kita berapa kali kejuaraan dunia kita ikut, kejuaraan Asia.
Kita bisa ranking 3 besar di SEA Games, 90% finalis sudah pasti.
Pada prapon sebulan sebelumnya, tim softball Jawa Timur berhasil meraih medali emas.
Pada Kamis besok, 15 atlet softball dan 3 pelatih akan terbang ke Bandung bersiap merebut medali emas pada PON ke-19 ini.